Enaknya gimana ya, Di?
Buat ngebantu si Ojak.
Saya juga bingung, Be.
Apalagi saya kalau ketemu polisi teh takut be.
Hujan di pinggir sungai Serayu.
Beh, ari Babeh sudah tahu belum?
Mas Ojak ditangkap polisi.
Saya juga nggak tahu, Be.
Yang pasti Mas Ojak sudah melakukan kejahatan.
Kalau enggak, Be, mana mungkin Mas Ojak ditangkap polisi.
Edi, gua kenal bener si Ojak dari Orok.
Dia kagak bakalan macem-macem.
Apalagi sampai berurusan sama polisi.
Sendirian aja, cuy.
Tis, ojak ditangkap polisi, Tis.
Masya Allah, Pur.
Kamu jangan bercanda.
Siapa yang bilang ojak ditangkap polisi?
Gue ngeliat dengan mata kepala gue sendiri, Tis.
Ada dua polisi pakai motor, ngobrol, terus ojek dibawa.
Cuy, coba tanya polsek terdekat aja.
Ojak dibawa ke mana?
Kalian berdua nggak berani, cuy.
Lo berani, John?
Bininya Sopyan.
Sama si Tisna.
Bang Ojak ditangkap polisi.
Tuh kan benar.
Babe nggak percaya sama saya sih.
Buat ngebantu si Ojak.
Saya juga bingung, Be.
Apalagi saya kalau ketemu polisi.
Aku heran sama kalian berdua, cuy.
Temen lagi susah.
Malah diam-diam aja.
Perut saya mules, John.
Kalau lagi panik kayak begini.
Emang suka begini, John.
Tati mau ngambil hpnya Bang Ojak.
Bang Salim temenin Tati ke kantor polisi ya.
Ngeliat Bang Ojak.
Aduh, gimana ya?
Warung gua kagak ada yang jagain, Tat.

Halo.
Gua di.
Parkiran.
Ya udah, gua langsung ke sana.
Ada urusan penting.
Ada apa, Bang Salim?
Minta diantarin ke kantor polisi.
Saya kan cuma sendirian, Bang.
Masa bonceng bertiga?
Ada temen lu.
Potati sama Bang Udin mau ke kantor polisi.
Itu kenapa, Det?
Mikirin yang mau beli mobil babe.
Emang belum dapet pembelinya?
Ya memang nggak mudah, Des.
Yang punya mobil.
Gua telepon aja lagi dah.
Maaf, gua baru mau jalan. Gua tadi kebelet, pulang dulu buat store.
Bro, Kas, gua ada kerjaan nih buat lo berdua. Mau kagak? Kerjaan apa, Det?
Lu berdua tolong jualin mobil babe gue ya.
Oh, boleh. Tapi yang penting komisinya dulu berapa?
Iya, Det. Komisinya berapa dulu? Jangan lagi ntar laku, kita kagak dapet. Kan rugi.
Nah, itu dia. Maaf, gua telat.
Yaudah sana cepetan berangkat.
Kita ke mana dulu, Bang?
Kita lapor ke Pak RW dulu.
Ntar kalau ada apa-apa bisa dibantu Pak RW.
Ke mana aja deh, yang penting Bang Ojak gak di penjara.
Kangen juga ya sama Mbak Isa.
Iya, Bu Nur, Surti juga.
Kira-kira kapan baliknya ya, Bu?
Ya mudah-mudahan saja Mbak Isanya sudah baikan sama Bang Harun.
Terus balik lagi ke sini.
Tapi kalau indah juga kita indah tahu.
Bisa-bisa Mbak Isah tidak balik selama-lamanya.
Kasian ya Mbak Isa, Bu Nur.
Kasian saya juga, Mbak Surti.
Loh, kok kasihan Bu Nur?
Piye toh?
Ya iyalah, kalau Mbak Isa indah balik-balik.
Saya jadi tidak bisa terima order rendang banyak-banyak.
Saya pamit ya, Bu Nur.
bisa damai otomatis
Makasih ya, Bu Nur.
Sama sama, Mbak Surti.
Ya udah, Surti pamit.
Oh iya, tunggu sebentar.
Ada apa, Bu?
Kalau saya jadi beli mobilnya Babe.
Mobilnya mau saya parkir di situ.
Mudah-mudahan cepet terkabul.
Ya udah, Surti pamit lagi.
Kita udah sampai.
Ini ya, Pak. Makasih ya, Pak.
Ini rumah kita ya?
Ini rumah Ai Ai, rumah Bun Bun, sama rumah Nia.
Yuk kita masuk.
Baru pulang ya?
Baru sampai, ini baru datang.
Iya, Pak Sofian.
Kenapa perutnya endut?
Namanya juga anak-anak.
Kalau gitu saya pamit ya.